Dan untuk mengetahui perkembangan terkini situasi pasca banjir lahar dingin di Semeru,
Telah bergabung bersama kami Nur Hadi Wicaksono, jurnalis Transmedia.
Hadi, selamat sore. Bagaimana kondisi di Lumajang pasca banjir lahar dingin di Semeru?
Apakah sudah cukup kondusif atau masih menyisakan kepanikan?
Hingga saat ini untuk jumlah pengungsi masih terdapat 1.004 warga.
Yang mengungsi di posko pengungsian yang tersebar di 16 titik posko pengungsian yang ada di Kabupaten Lumajang.
Jumlah tersebut berada di 6 kecamatan, yakni Kecamatan Tempeh, Pasrujambe, Candipuro, Pronojiwo, dan juga Tempursari.
Hingga saat ini kebutuhan bagi para pengungsi masih tercukupi mengingat memang sejumlah bantuan.
Berdatangan dari sejumlah pihak, mulai dari pemerintah pusat, pemerintah provinsi.
Hingga sejumlah elemen masyarakat yang memberikan donasi kepada warga.
Hadi, bisa Anda gambarkan bagaimana dengan kondisi masyarakat di sana?
Apakah masih memilih untuk mengungsi atau sudah mulai kembali ke rumahnya masing-masing karena merasa situasi sudah cukup aman?
Hingga saat ini warga kembali ke rumah itu hanya kondisi ketika pagi hari.
Karena memang kondisi pagi hari cuaca membaik. Meski demikian ketika malam hari mereka akan kembali ke posko pengungsian.
Berkumpul dengan para pengungsi yang lainnya.
Warga yang kembali ke rumah ini didominasi oleh laki-laki karena mereka ingin memastikan kondisi rumah mereka.
Dan juga ada beberapa warga yang pergi ke lahan pertanian untuk melihat hasil pertanian dan juga perkebunan mereka.
Hadi, bagaimana dengan informasi mengenai update jumlah korban? Apakah Anda mendapatkan update terbaru di sana?
Banjir lahar Gunung Semeru untuk korban meninggal hingga saat ini masih nihil.
Meski demikian, kemarin memang ada 3 orang yang meninggal, satu keluarga.
Itu merupakan korban tanah longsor yang terjadi di Kecamatan Pronojiwo, Kabupaten Lumajang.
Ketiga korban ini merupakan satu keluarga yang saat kejadian berada di dalam satu kamar.
Mereka tidak mengetahui ketika kondisi tebing yang ada di belakang rumah itu longsor dan menimpa mereka.
Putri.
Bagaimana dengan informasi dari korban yang mengalami luka-luka?
Apakah Anda bisa menginformasikannya kepada kami, apakah ada perkembangan terbaru?
Untuk korban luka hingga saat ini masih belum ada.
Meski demikian, para pengungsi yang ada di posko pengungsian mulai merasakan sakit karena mereka sudah bertahan di posko pengungsian hingga 4 hari.
Untuk keluhan sakit ini mereka didominasi mengalami rasa nyeri.
Kemudian linu, dan juga tekanan darah tinggi.
Karena mereka selama di posko pengungsian juga mengalami susah tidur.
Karena memang kondisi yang ramai dan juga kondisi malam yang terkadang hujan.
Sehingga cuaca dingin bisa menjadi teman bagi para pengungsi ketika malam hari.
Hadi, informasi yang kami dapatkan ada 5 jembatan penghubung desa yang saat ini hancur.
Lalu bagaimana dengan aktivitas warga dan juga penyaluran bantuan dari luar?
Memang ada 5 jembatan yang terputus akibat diterjang banjir lahar Gunung Semeru.
Dengan putusnya jembatan ini, konektivitas bagi warga dan juga para petugas cukup menyulitkan.
Karena memang kelima jembatan merupakan akses utama bagi warga dan juga para petugas.
Kemudian untuk penyaluran bantuan di daerah yang memang sangat sulit.
Di antaranya adalah jembatan gantung.
Petugas terpaksa harus menggunakan eskavator untuk menyalurkan.
Bantuan yang ada di desa seberang.
Hal ini dilakukan karena mengingat untuk menuju akses tersebut.
Menggunakan jalan kaki sangat sulit karena debit air masih sangat deras dan cukup membahayakan.
Sementara yang daerah-daerah lainnya untuk penyaluran bantuan menggunakan roda 4.
Namun demikian untuk penyaluran ini petugas harus melalui jalur yang lebih lama.
Karena memang harus memutar jarak yang lebih lama.
Adi, bantuan apa saja yang masih diperlukan oleh warga di sana?
Hingga saat ini kami tadi sempat bertanya kepada petugas di Kabupaten Lumajang.
Untuk bantuan kepada para pengungsi hingga saat ini masih mencukupi.
Mengingat memang bantuan dari sejumlah pihak datang ke posko pengungsian.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono melaporkan langsung dari Lumajang, Jawa Timur.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.